Kamu itu ke mana aja sih? Aku nyariin kamu. Abi, aku sama kamu nggak ada hubungan apa.
Jadi kamu gak usah ngejar-ngejar.
Masa segitu, Bu?
Harga cincin itu bisa berpuluh puluh kali lipat dari harga yang ibu tawarin.
Iya, biarpun mahal tapi kan nggak ada suratnya.
Siapa tahu aja cincin ini hasil nyolong.
aetniknya juga bu
Thank you.
Thank you.
Gimana ntar aku hidup?
Mantan direktur dari PT Gemilang Jaya Utama.
Tapi Anda melamar sebagai staf administrasi.
Tapi Pak, saya lulusan S2 luar negeri, Pak.
Tapi CV yang Anda berikan terlalu tinggi.
Kami hanya membutuhkan staf administrasi.
Dan itu hanya lulusan SMA, Bu.
Memangnya kamu punya pengalaman apa?
Mau kerja di salon.
Dalam seminggu bisa 7 kali ke salon.
Pokoknya semua perawatan saya lakukan di salon.
Dan saya juga punya penata rias yang saya ajak ke rumah.
Selera saya juga tinggi loh.
Bu. Nggak kayak ibu. Rambutnya kayaknya catnya murahan banget ya, Bu. Ya ampun.
Mata ibu kok keriput banget? Masa pemilik salon matanya keriput, pakai eye cream dong, Bu.
Aduh, perutnya juga buncit. Lihat dikit dong, Bu. Heh, kamu sekarang keluar. Kok Ibu marah sama saya? Keluar kamu!
Ternyata susah juga ya cari kerja.
Gak enak. Cat kakinya.
Pecat. Dulu aku seenaknya aja memecat orang. Ternyata susah banget cari kerja buat bertahan hidup.
Lagi gua cari cipluk ya.
Cipluk dalam bahaya.
Apa-apa.
Jadi kamu gak usah ngejar-ngejar aku lagi.
Kamu gak usah sok-sok baik sama aku.
Aku sekarang udah miskin.
Aku bahkan cari kerja aja nggak bisa.
Aku cuma bisa nyusahin kamu terus.
Aku gak mau rumah kamu digerebek gara-gara aku.
Aku gak mau mantan pacar kamu marah gara-gara aku.
Aku cuma bisa bikin kamu kesal.
Jadi sekarang gini aja.
Kamu gak usah ngejar-ngejar aku lagi.
Dan aku minta.
Kamu anggap hutang aku lunas juga.
Dan kita impas ya, Abi ya.
Seperti apa?
Kamu.
Aku selalu mencintai kamu.
Dan kamu.
Gak bikin aku kesel.
Kamu bikin aku bahagia.
Aku sangat mencintai kamu.
Aku temuin Elang.
Nanti akan aku ganti dengan cincin yang sebenarnya.
Kamu nikah sama aku.
Kamu nikah sama aku.
Siang, Pak. Ya.
Ini ada titipan surat dari Pak Yadi untuk Non Cleo.
Iya, Pak Yadi.
Dan ini tanda terimanya.
nanti aku akan bawa
terima kasih pak
Makasih ya.
Terima kasih. Terima kasih.
Sewaktu Papa Non Cleo masih hidup.
Saya pernah berjanji, Non, bahwa saya akan menjaga Non Cleo.
Makanya suatu Mas Berry berubah sikap dan berniat untuk mencelakai Non Cleo.
Dan juga berniat untuk menguasai hartanya Non Cleo.
Maka saya merasa saya harus bertindak untuk menyelamatkan Non Cleo.
Tapi saya juga tidak bisa lapor polisi, Non.
Karena saya kasihan kepada Mas Berry.
Karena saya adalah satu-satunya orang kepercayaan dia.
Dan saya nggak tega, Non, untuk melaporkannya.
Maka saya yang membujuk Mas Abi untuk menjaga Non Cleo.
Karena saya tahu dia orang yang satu-satunya bisa non percaya.
Mungkin selama ini saya banyak mengecewakan Non Cleo.
Saya juga harap Non bisa memaafkan Mas Berry.
Sebenarnya dia itu orang baik, Non Cleo.
Hanya saja tiba-tiba dibutakan oleh harta.
Mungkin sewaktu Non Cleo membaca surat ini.

Saya sudah pergi jauh sekali, Non, ke benua lain.
Ya, untuk menghabiskan waktu saya dan cari pengalaman baru.
Non Cleo pasti akan baik-baik saja dan pasti akan bahagia.
Mas Abi yang akan selalu menjaga Non Cleo dan Mas Abi yang sangat mencintai Non Cleo.
Bersama ini, Non, saya sertakan surat perceraian dari Mas Berry.
Juga surat-surat penting lainnya.
Yaitu semua surat kepemilikan aset-aset non Cleo yang tersebar di seluruh dunia.
Selama ini Berry itu bohong sama aku.
Ternyata dia udah niat jahat sama aku.
Kamu udah tahu kan?
Kamu udah tahu kan, Abi? Kenapa kamu nggak bilang sama aku?
Udah, kamu gak usah mikir macam-macam.
Kan di sini ada aku yang jagain kamu.
Pak Yadi baik sekali.
Pak Yadi berani berbohong sama Berry demi
Aku.
Kamu tahu berkas-berkas ini belum terbakar ternyata.
Ini berkas-berkas berharga.
Sekarang semuanya udah jelas.
Kamu udah jadi orang kaya lagi sekarang.
Dan aku nggak pantas buat kamu.
Kamu lebih cocok sama orang lain.
Kamu udah janji sama aku.
Kamu mau terima aku apa adanya kan?
Kamu sayang aku walaupun aku miskin, walaupun aku kaya.
Kamu terima aku apa adanya kan?
Tapi sekarang semuanya udah beda, udah lupain aja semuanya lah.
Kamu bilang kamu mau nikah sama aku.
Kamu gak mau nikah sama aku.
Sekarang aku yang ngelamar kamu.
Kamu mau nikah sama
Aku enggak.

Bangun, bangun.
Kamu yang apa-apaan.
Ya masa pakai begitu segala?
Ya, terus mesti gimana lagi?
Ya nggak usah kayak begitu.
Kamu nggak mau nikah sama

Kamu jadi orang kaya, nanti kamu injek-injek aku lagi, aku malu.
Siapa yang mau injek-injek kamu?
Ih, nggak ngaku orang kamu bener.

Sampai jumpa.